Sejumlah presiden dan juga ketua Badan Eksekutif Mahasiswa dari berbagai kampus di Indonesia.
Mendesak Presiden Jokowi mengeluarkan Perpu KPK.
Bila tidak dipenuhi, mereka menyatakan akan kembali turun ke jalan dengan masa yang lebih besar lagi.
Hal ini disampaikan perwakilan dari mahasiswa.
Seusai bertemu dengan Kepala Staf Kepresidenan Jenderal Muldoko di Kompleks Istana Kepresidenan.
Mahasiswa meminta agar pemerintah memfasilitasi diadakannya jajak pendapat.
Antara presiden dengan seluruh mahasiswa secara terbuka sebelum tanggal 14 Oktober 2019.
Para mahasiswa berharap presiden segera mengeluarkan perpu agar potensi kerusuhan.
Atau mungkin meningkatnya eskalasi yang diakibatkan tunggangan politik tidak terjadi.
Dan ini bukan kita untuk mematikan gerakan, tapi kita di sini adalah bagian dari perjuangan kita bareng-bareng.
Karena sesuai seperti konsolidasi tanggal 22 September bersama kawan-kawan yang lainnya.
Kita tetap tadi menyampaikan 7 poin tuntutan tuntaskan reformasi.
Ditambah kita mendesak buat negara untuk segera menindaklanjuti kawan-kawan kita yang masih ditahan di kepolisian.
Untuk segera dibebaskan.
Lalu juga kita juga menuntut kepada pemerintah dan negara untuk usut tuntas pelaku yang tidak bertanggung jawab.
Sehingga kawan-kawan kita ada yang sampai.

Sebelumnya, Aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Seperti yang diberitakan oleh detik.com yang ada gambarnya setelah ini.
Atau BEM SI telah merespon niat Presiden Jokowi bertemu dengan para mahasiswa.
BMSI menolak bertemu dengan presiden kecuali syarat-syarat pertemuan yang mereka tuntut dipenuhi oleh presiden.
Adapun tuntutan mahasiswa itu, yakni yang pertama dilaksanakannya pertemuan antara presiden dengan mahasiswa secara terbuka.
Yang disiarkan langsung oleh stasiun televisi.
Kalau ada pertemuannya memang CNN akan menyiarkan secara langsung ya.
Kedua, Presiden menyikapi tuntutan mahasiswa yang tercantum dalam maklumat tuntaskan reformasi secara tegas dan tuntas.
Presiden akan mengundang mahasiswa. Apa harapan Anda?
Karena Anda yang ada di Surabaya dan juga memperjuangkan hal yang sama.
Benar, kata kawan-kawan yang di Jakarta, di Surabaya pun juga sudah satu frekuensi di sini, Mas.
Jadi kita pertanyakan dulu kita diundang dalam hal apa ini.
Jakarta mungkin bila ada undangan. Kemarin Anda bertandang ke Istana Kepresidenan, mungkin harus ada yang diklarifikasi karena mungkin komentar-komentar miring terutama di media sosial terkait dengan ada upaya tadi kalau kata Bung Riko ini ada stick, ada carrot.
Kalau yang represi bisa dikasih stick atau bisa dikasih carrot, bisa dikasih apa namanya manis-manis gula gitu.
Ada yang komentar-komentar miring kemarin seperti itu.
Saya sebelum Anda mengklarifikasi apa yang kemudian pembicaraan Anda kepada kepala staf presiden, kita dengarkan lagi komentar Dino.
Kita nggak mewakilkan seluruh mahasiswa di Trisakti, cuma beberapa kampus yang memang kita ingin coba membuka dialog.
Ruang diskusi dengan pihak pemerintah untuk tadi meluruskan kembali substansi gerakan mahasiswa sehingga tidak makin bias.
Karena hari ini kan di masyarakat juga sudah lumayan bias.
Dan ini bukan kita untuk mematikan gerakan, tapi kita di sini adalah bagian dari perjuangan kita bareng-bareng.
Oke, Dino, jadi apa yang terjadi sebenarnya?
Sampai Anda kemudian bisa mau bertandang berdiskusi dengan istana kepresidenan?
Jadi saya ingin menyampaikan juga bahwa memang ini pertemuan ini beberapa kampus.
Tidak mewakilkan aliansi mana pun, tapi memang beberapa kampus yang sekiranya kita ngerasa sudah urgent lah untuk membuka dialog dengan pemerintah.
Kenapa membuka dialog? Supaya percakapan tumbuh.
Dan ini bukan untuk mematikan gerakan, justru ini adalah bagian dari gerakan untuk memperjuangkan substansi kita gitu.
Tadi saya ingin sepakati memang setiap daerah di mana pun itu punya cara masing-masing.
Tapi yang perlu kita garis bawahi adalah pertemuan dengan pemerintah bukan untuk kita berdamai, bukan.
Bukan untuk berdamai, tapi bagaimana kita mencapai substansi apa yang kita perjuangkan.
Dan menurut saya wajar ketika kawan-kawan di sini punya banyak cara, tapi yang perlu kita ingat adalah satu, substansi tetap sama.
Itu sih Mas yang pengen saya sampaikan.
Yang dipastikan bahwa Anda tidak dirangkul oleh pemerintah untuk quote unquote digembosi kalau bahasanya Riko.
Tidak, karena kan emang.
Jujur aja kita pertanyaan publik Anda harus jawab ya.
Karena memang kita rasa di sini masyarakat juga.
Merasa apa ya, pemerintah hanya tahu lewat media.
Tapi nggak pernah ada dialog, tidak pernah ada percakapan.
Sehingga kita yakin sekali pemerintah juga bias.
Sebenarnya apa sih yang dimau oleh kawan-kawan dari mahasiswa?
Makanya perlu ada dialog untuk tadi menumbuhkan percakapan itu.
Jadi Anda bercakap-cakap, berdiskusi, berdialog mengenai tuntutan dan aspirasi mahasiswa.
Karena tadi yang kita bawa juga tentang tuntutan tuntaskan reformasi, terus kita angkat juga isu nasional.
Kita minta negara juga mendesak untuk mengeluarkan kawan-kawan kita yang ditahan di kepolisian.
Bahkan kita minta pelaku dari aparat yang bertindak berlebihan sampai ada korban jiwa.
Itu kita sampaikan semua.
Sempat kalau kata Bung Riko tadi, sempat ada gula-gula nggak yang ditawarkan oleh pemerintah?
Ini kan penting juga nih kan.
Tadi kalau nggak dijahatin ya dikasih yang baik-baik gitu.
Ada nggak upaya-upaya itu, Dino, dari teman-teman mahasiswa?
Eh, dari orang orang di luar, baik pemerintah atau mungkin orang orang lain lah gitu.
Saya rasa kalau gula-gula sih mungkin saya nggak tahu, cuma kalau di Trisakti sih tidak ada.
Trisakti nggak ada ya. Bahkan.
Bahkan kita memberikan ada waktu.
Waktu untuk minimal ada statement dari Pak Presiden.
Supaya apa? Supaya tetap gerakan kita ini terukur.
Tapi kenapa Anda merasa bahwa itu perlu?
Kenapa tidak mau punya sikap yang sama dengan teman teman aliansi lain yang menolak bertemu presiden?
Karena kita rasa pemerintah juga sampai saat ini nggak pernah tahu langsung apa sih yang diinginkan oleh mahasiswa.
Apa sih yang diinginkan oleh masyarakat?
Maka butuhnya ada dialog itu supaya tadi substansinya sampai, percakapan tumbuh.
Sehingga substansi yang kita inginkan, goalsnya bisa segera diiyakan oleh pemerintah.
Gimana Anda menilai?
Sikap teman-teman yang tidak mau bertemu presiden untuk berdialog.
Menurut saya ini hal yang wajar, tidak masalah karena dalam berdemokrasi.
Tadi saya bilang secara cara itu nggak masalah berbeda.
Tapi yang terpenting adalah intinya adalah satu, substansi tetap sama.